Kamu gak yakin dengan hubungan kita ini?
Atau ada sesuatu yang kamu tutupin dari aku?
Enggak, Mas. Bukan itu maksud aku.
Ya, karena itu nanti kita di acara makan malam itu kita sama-sama jelasin sama anak-anak.
Aku gak mau hubungan kita yang lebih serius ini jadi tertunda.
Hukuman bikin karya ilmiah atau bersihin lapangan, bersihin sekolah sebulan gak apa-apa.
Atau skors. Ah iya, skors aja, Pak, nggak apa-apa, Pak.
Saya lebih milih itu, Pak.
Iya, itu aja, Pak.
Kalau dance jangan nih Pak, asal jangan dance apa aja.
Pak, gak usah dengerin Rifki. Kita berdua lapang dada terima hukuman dari Bapak.
Buat Rifki, saya bakal buat dia terima kok, Pak. Tenang aja, Pak.
Enggak, enak aja lu aja sendiri, gue gak mau.
Pak, jangan dance, Pak. Apa aja, Pak, jangan dance, Pak. Saya nggak bisa ngedance, Pak.
Keputusan saya sudah tidak bisa lagi diganggu gugat.
Kalian harus memenangkan pertandingan ini. Harus mengharumkan nama sekolah ini.
Sekarang kalian kembali ke kelas masing-masing.
Udah, sana sana cepat.
Pak, makasih ya.
Jangan dance, Pak.
Asli, Pak. Nggak bisa, Pak. Ya, Pak.
Kalian harus berusaha untuk menang.
Pak, nggak bakalan bisa menang, Pak.
Oh, nyaman banget lu ya sekarang megang-megang gue.
Eh, tau gak sih? Ini tuh semua gara-gara lo, tau gak?
Kita juga gak mungkin dihukum sama Pak Togar.
Gue gak jadi makan soto karena ada yang kejambretan.
Terus gue harus berantem dulu sama Kang Jambretnya.
Oh, lo perhitungan nih udah nolongin gue.
Lagi pula sekarang lu lihat deh akar permasalahannya di siapa?
Yang ngajak duluan untuk gue minta maaf sama Aldino.
Terus cabut di jam istirahat siapa?
Eh, setidaknya ya gue tuh punya niat baik, tau gak?
Wah, gue bener-bener capek ngomong sama perempuan.
Selalu salah, selalu salah.
Perempuan selalu benar, ya kan?
Ya, gue juga capek ngomong sama lo. Ya udah, gue juga capek. Ya udah, pergi lo. Ah, Was.

Namanya juga surprise. Ini aku.
Panas dan coklat supaya kamu rileks. Makasih ya, Mas. Kamu kok nggak ke kantor?
Ya, aku mampir dulu ke sini sebentar.
Nanti aku balik lagi ke kantor.
Silahkan masuk, Mas.
Tapi maaf ya, masih berantakan banget.
Yang dalam sih udah rapi, cuman kalau yang ini aku baru ngeluarin barang.
Kamu bilang aku kalau masih perlu bantuan, nanti biar orang-orang aku bantuin kamu.
Enggak usah, Mas, nggak usah.
Kamu udah terlalu banyak ngebantuin aku.
Aku bisa sendiri kok.
Udah, gak usah, biar aku aja.
Tapi ini pecahannya.
Biar aku ambil sapu ya.
Mas, mas, gak usah.
Gak usah, gak usah.
Aduh, biar aku aja.
Udah, ini kan rumah aku.
Aku dong yang beresin.
Tujuan aku ke sini sebenarnya.
Mau ngajak kamu makan malam.
Aku mau memperkenalkan anak aku sama kamu.
Dia pasti senang kenal sama kamu.
Malam ini, Mas.
Setiap kita membahas masalah anak-anak.
Sepertinya kamu gelisah.
Apa kamu gak yakin dengan hubungan kita ini?
Atau ada sesuatu yang kamu tutupin dari aku?
Bukan itu maksud aku.
Ya, karena itu.
Nanti kita di acara makan malam itu.
Kita sama-sama jelasin sama anak-anak.
Aku nggak mau.
Hubungan kita yang lebih serius ini jadi tertunda.
Nanti aku cari restoran yang enak dan nyaman buat kita.
Aku berharap banget loh.
Malam ini kita bisa memperkenalkan anak-anak.
Aku pergi ya.
Gimana kalau El langsung gak setuju?
El kan masih trauma sekali sama perbuatan Papa.
bita paling heran sekali
bita paling heran sekali
bita paling heran sekali
Beta paling heran skali.
bita paling heran sekali
Setelah dia balik dari ruang BK.

Kira-kira dia punya hukuman apa?
Rifki juga gak nyusul kita, ke mana ya dia?

Tadi dia bilang mau nyusul kita.
Tapi betul, Div.
Gue penasaran hukuman apa sih yang dijalanin dia?
Rifki yang biasanya mukanya penuh dengan canda tawa.
Sekarang jadi kusut begitu kayak penuh tekanan.

Jadi si Rifki gak cerita ke temen-temennya soal hukuman dari Pak Togar?

Kalau gitu gue cari Rifki dulu ya.
Siapa tahu dia mau carita.
Kawan.
Kita toh harus peduli sekali sama Rifki.
iyalah dia kan temen kita
Iyalah, dia kan teman kita.
ini kan pemain pemain ini
Iyo.
Bikin apakah di sini?
Tuh di kantin.
Gosip itu indah, nona. Eh.
Tapi sudahlah, kali ini beta kasih maaf.
Beta tuh ada perlu sama nona.
Begini nona, kira-kira nona dengan Rifki itu dapat hukuman apa ya dari Pak Togar?
Beta bilang nona itu dapat hukuman apa dari Pak Togar.
Ya seharusnya kalau nanya kayak gitu, nanya ke temen lo lah.
Siapa tau lo tau, Shell.
Lama-lama si Michelle capek juga ya.
Beta paling heran skali. Makin hari dia paling barani.
Padahal kurang apa coba beta punya muka ini galak.
Kok Rara gak bales-bales chat sih?
Apa masih bete ya gara-gara masalah kemarin?
Ngedance sih.
Seorang Rifki ngedance.
Nggak rusak, hancur tuh image gue.
Itu orangnya.
Banyak banget lagi nih sampah.
Tumben kerjain hukumannya pas jam istirahat.
Biasanya pas ada jam pelajaran biar bisa bolos.
Kok lo gak nyusulin kita ke kantin sih?
Ada Nadif kan di kantin?
Capek gue, pasti tuh Nadif banyak nanya ke gue.
Eh, Ale, Ale dapat hukuman apa dari Pak Togar?
Ale kasih tahu kami dong.
Ah, udah capek gue.
Emangnya apa sih hukumannya?
Kok kayaknya lo tuh gak mau banget kita semua tahu?
Sama sahabat dari bocil lo gak mau cerita aib lo ke gue.